Pengadilan Negeri Jakarta Selatan kali ini akan kembali menghadirkan saksi untuk kelima terdakwa perkara pembunuhan Brigadir Yosua.
Dan kita sudah tergabung bersama dengan koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama.
Selamat pagi Dito. Dito, siapa saja saksi ahli yang akan dihadirkan dalam persidangan hari ini?
Sendiri saat ini sudah ada jaksa penuntut umum dan juga tim penasihat hukum dari para terdakwa. Adapun juga sama seperti minggu lalu, pada persidangan kali ini akan langsung menghadirkan 5 terdakwa, yaitu Ferdy Sambo, istrinya Putri Candrawathi, terus kemudian ajudannya Richard Eliezer, Ricky Rizal, dan juga ART atau asisten rumah tangganya yaitu Kuat Ma'ruf. Tapi memang terkait hal ini mekanismenya akan sama seperti minggu lalu, bahwa di mana Richard Eliezer tidak akan berada di ruangan yang sama dengan para terdakwa yang lain.
Atau tidak akan berada di ruang Profesor Haji Dr. Umar Seno Aji yang di belakang saya saat ini.
Tapi akan ditempatkan di ruangan yang berbeda, nanti akan mengikuti proses persidangan melalui secara daring atau melalui Zoom itu sendiri.
Karena memang mengingat bahwa Richard Eliezer sudah dinyatakan sebagai justice collaborator.
Sehingga hal ini untuk mencegah adanya intimidasi atau hal hal lain yang tidak diinginkan.
Adapun terkait pertanyaan tadi Alfian.
Soal siapa saja saksi yang akan dihadirkan, kita tahu bahwa minggu lalu sudah ada sejumlah saksi ahli yang dihadirkan dalam persidangan.
Di antaranya itu adalah dari bagian puslapor, biologi forensik, terus kemudian ahli DNA, balistik, dan juga digital forensik.
Nah, untuk kali ini ada sekitar 5 saksi ahli yang akan dihadirkan berdasarkan informasi terakhir yang kami peroleh.
Di antaranya ahli forensik yaitu Farah F. Karo, terus kemudian ada Arif Firmansyah, dia juga merupakan ahli forensik.
Terus kemudian selanjutnya ada Edi Setia, dia adalah ahli digital forensik.
Dan memang hal ini kita melihat bahwa memang jaksa penuntut umum juga ingin masih fokus.
Kepada barang barang bukti atau kondisi jenazah dari Joshua Huta Barat pada tanggal 8 Juli.
Terus kemudian ekshumasi atau otopsi ulang.
Terus kemudian juga dengan digital forensiknya itu dengan barang bukti kerusakan CCTV dan juga percakapan telekomunikasi dan lain-lain.
Selain itu juga ada saksi ahli Eko Wahyu Bintoro yang dari Inavis.
Dan kemudian yang terakhir yang lima itu Muhammad Mustafa yang merupakan kriminolog atau guru besar kriminologi Universitas Indonesia.
Nanti akan menghadirkan untuk memberi paparannya terkait dengan.
Peristiwa dugaan pembunuhan yang bertanggal 8 Juli yang menimpa Joshua Hutabarat itu sendiri.
Ya, sejauh ini apakah dari kelima saksi yang dihadirkan seperti yang Anda sebutkan tadi,
Sudah hadir dalam persidangan hari ini, Dito?
Kalau misalnya saya tengok ke belakang, memang saat ini para saksi kita belum melihat.
Tapi selain itu juga para terdakwa juga belum hadir di ruangan karena kita juga masih nunggu.
Tapi memang saya mendapat informasi bahwa Putri Candrawati, Ferdy Sambo, dan juga Kuat Maruf dan Ricky Rizal.
Memang sudah dihadir di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Sehingga memang kita masih menunggu para terdakwa hadir dan para hakim.
Untuk saksi ahli memang saya belum bisa melihat memastikan keberadaan mereka.
Ada di ruang sidang atau tidak, saya belum bisa melihat.
Tapi nanti akan informasikan lebih lanjut ketika mungkin sidang akan sudah dimulai.
Baik, terima kasih Arya Dita Utama melaporkan langsung dari Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Kami nantikan kembali laporan Anda selanjutnya.